Sebagai kesatria, pantang untuk mengatakan sesuatu tanpa ada buktinya. Hadap Gusti Amuk Marugul. Ya. Siluman kepiting. Aku mempunyai tugas untuk kalian. Kalian harus menghabisi seseorang yang bernama
Dia sekarang berada di sungai.
Dan awas, kalian harus tunggu di sini.
Setelah dia selesai hajat, dia pasti akan lewat ke sini.
Dan kalian harus menghabisi dia.
Dan jangan menghilangkan jejak.
Baik, Gusti Amuk Marugul.
Apakah Kanda melihat Yunda Subanglarang?
Bukankah dia berada di ruang pengobatan?
Tidak ada, Kanda.
Dinda baru saja dari sana.
Tapi Dinda tidak melihat Yunda Subanglarang.
Ke mana Dinda Subang Larang pergi?
Juga tidak tahu, Kanda.
Dinda pikir Yunda pergi hanya sebentar.
Tapi cukup lama Dinda menunggu.
Yunda tidak kunjung datang juga.
Oleh karena itu, Dinda mencarinya ke sini.
Dinda Subanglarang tidak akan pernah meninggalkan ruang pengobatan.
Karena ada keperluan yang sangat mendesak.
Tapi Dinda tidak berbohong, Kanda.
Di ruang pengobatan tidak ada seorang pun.
Raden Walang Sungsang sendirian.
Kalau Kanda tidak percaya, Kanda bisa memeriksanya sendiri.
kanda tidak akan mengambil kekuatan
Syekh sudah berkenan mengobati Raka Walangsungsang.
Dan mengasuh pondok pesantren ini.
Insya Allah saya akan jaga pesantren ini.
Nanti salamkan salam saya kepada Raden Walangsungsang.
Apabila beliau sudah siuman.
Ke mana Dinda Subanglarang?
Sudah semua tempat Dinda periksa.
Tapi tidak ada.
Kecuali dua tempat.
Kamar Yunda Subanglarang.
Karena Dinda tidak berani masuk ke kamarnya tanpa izin.
Dan satu lagi adalah gerbang depan istana, Kanda.
Sedang menjenguk Nyi Iroh.
Kalau sekedar menjenguk, kenapa lama sekali?
Sudah sepernanak nasi lamanya Dinda menunggu di sini.
Aku cemas terjadi sesuatu pada Yunda.
Sebaiknya Dinda memeriksa ke sana.
Raka, aku mohon. Aku benar-benar ingin tahu siapa orangnya.
Raka siapa? Aku ingin tahu.
kau gregory akan membunuh untuk personnel
anggaver kamu semua
Yunda ada di sana, Kanda.
Aku hanya ingin tahu.
Jika Raka tidak bisa memberitahukannya.
Karena Raka masih ragu.
Atau takut terjadi fitnah.
Aku tidak akan menyebarkannya.
Ini akan menjadi rahasia kita berdua, Raka.
Aku hanya ingin lebih waspada.
Supaya tidak terjadi sesuatu pada putraku lagi.
Aku hanya ingin putraku kembali sehat.
Walafiat seperti sedia kalanya itu.
Aku tidak bisa mengatakannya.
Bukan karena aku tidak percaya kepada Rai.
Untuk menjaga rahasia.

aku tidak percaya kepada rai
Pantang untuk mengatakan sesuatu.
Tanpa ada buktinya.
Aku tidak bisa mengatakan.
Semua bukti sudah ada.
Aku akan mengatakannya pada Rai.
Kembali ke ruang pengobatan.
Aku merasa tidak enak.
Kalau kita berdua di sini.
Menatap Kakang Sancang Lodaya seperti itu.
Sayang sekali, Kanda Prabu terlambat melihat mereka berpelukan.
Sepertinya itu pun sudah cukup untuk membuat Kanda Prabu cemburu.
Ada hal yang harus aku selesaikan di Balairu.
Tapi Kanda, bukankah Kanda tadi ingin menemui Yunda Subanglarang?
Dinda Subang Larang menemui Nyi Iroh.
Bagus, Kanda Prabu sudah melihatnya.
Aku tinggal melanjutkan apa yang sudah aku mulai.
Sampai jumpa lagi.
jangan lupa untuk berlangganan